Informasi selanjutnya di Kalideres, Jakarta Barat.
Sebuah lapak pengolahan karton dan tiga rumah warga hangus terbakar saat ditinggal mudik.
Api awalnya membakar sebuah lapak pengolahan karton.
Besarnya kobaran api akhirnya membuat 3 rumah warga dan 3 sepeda motor turut terbakar.
Saat kejadian, kondisi lapak pengolahan karton tengah kosong.
Ditinggal pemilik dan karyawan yang mudik.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Tetapi diduga api berasal dari korsleting listrik dari dalam area gudang.